Semua menteri perdagangan negara-negara APEC menegaskan kembali komitmen memperkuat sistem perdagangan multilateral melalui Organisasi Perdagangan Dunia.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk dorongan untuk mensukseskan konferensi tingkat menteri WTO ke-13 tahun depan.
Ia juga menyerukan kepada ekonomi APEC agar terus berkomitmen memperkuat kemitraan kawasan Asia Pasifik.
Dalam pertemuan dengan Menteri Perdagangan negara-negara APEC di Detroit, Michigan, Amerika Serikat yang berlangsung pada 25 dan 26 Mei 2022.
Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan mengajak semua negara anggota APEC kembali berkomitmen memperkuat sistem perdagangan multilateral melalui Organisasi Perdagangan Dunia WTO.
Ia mengatakan saat ini WTO sedang menghadapi tantangan untuk melakukan reformasi, baik dalam meningkatkan fungsi utamanya.
memperkuat sistem perdagangan multilateral dan memperkuat sistem perdagangan multilateral
walaupun tekanan untuk mengatasi ketimpangan
Menurut Zulkifli, untuk memperkuat WTO diperlukan penegasan prinsip dasar WTO, khususnya perbaikan atas ketentuan perlakuan khusus dan berbeda.
Bagi negara berkembang dan kurang berkembang.
Untuk menyukseskan konferensi tingkat Menteri WTO ke-13, Zulkifli juga mengajak Menteri Perdagangan APEC memberi dorongan politis.
Guna melanjutkan negosiasi yang substantif dan berimbang dalam pembahasan isu pertanian, subsidi perikanan, jasa,
Sementara itu pada pertemuan hari kedua, Zulkifli menyerukan kepada ekonomi APEC agar terus berkomitmen memperkuat kemitraan kawasan Asia Pasifik.
Hal tersebut menjadi penting terutama dalam menghadapi tantangan ekonomi pada masa mendatang.
Untuk itu ia menilai ekonomi APEC harus mempersiapkan diri dengan mendorong kebijakan yang merangkul semua anggota untuk berkembang.
Tindakan kolektif dan upaya kemitraan perlu menjadi tulang punggung dalam mewujudkan kebijakan yang inklusif.
Ia juga menyerukan kepada ekonomi APEC agar mendukung UMKM untuk berkembang.
Selain itu, Mendag menyatakan transformasi digital rantai pasok di kawasan Asia Pasifik harus menjembatani kesenjangan digital.
Langkah tersebut dapat ditempuh melalui peningkatan kapasitas, mendukung ketahanan dan menghormati kebijakan domestik ekonomi masing-masing.
Pada penutupan sidang MRT APEC,
Para menteri perdagangan APEC hanya menyepakati pernyataan ketua pertemuan APEC.
APEC Chair Statement disepakati sebagai hasil pertemuan karena tidak disepakatinya paragraf yang secara spesifik menyangkut isu geopolitik.
Ada sejumlah poin yang dicatat dalam APEC Chair Statement.
Di antaranya terkait dengan dukungan terhadap sistem perdagangan multilateral.
Keberlanjutan dan lingkungan.
Serta upaya perwujudan area perdagangan bebas Asia Pasifik.
kegiatan utama apec adalah untuk menjaga kemampuan dan kemampuan ekonomi dan menjaga kemampuan ekonomi
Meliputi kerjasama perdagangan, investasi, serta kerjasama ekonomi lain.
Untuk mendorong pertumbuhan dan peningkatan kesejahteraan di kawasan Asia Pasifik.
Kerjasama APEC bersifat non-politis dan semua keputusan yang dihasilkan.
Berdasarkan konsensus anggotanya serta bersifat tidak mengikat.